Ya, Permendikbud nomor 30 tahun 2021 tentang pencegahan dan penanganan kekerasan seksual di lingkungan perguruan tinggi.
Menjadi kontroversi, ada yang menuding aturan itu seakan melegalkan zina, tapi juga tidak sedikit yang mengapresiasi.
Bagaimana kemudian media melihat polemik Permendikbud kekerasan seksual ini?
Karena tampaknya ini menjadi perdebatan yang cukup hangat pada pekan ini di ruang publik.
Saya masih bersama dengan Mas Revo dan juga Bang Vito.
Saya akan mulai ke Bang Vito dulu. Bang Vito, bagaimana sebetulnya kita melihat soal polemik ini?
Apakah ini memang ada hal yang kemudian cacat secara material dan juga formilnya misalnya yang banyak disoroti oleh sejumlah pihak?
Atau memang ini menjadi solusi dari kasus kasus kekerasan seksual di lingkungan kampus?
Iya, kalau saya lihat sih sebenarnya niatannya tidak ada yang kalau kita baca dari media gitu ya, terutama yang

Sebenarnya niatan awal gitu ya, jadi itikat awal untuk keluarnya peraturan menteri terkait dengan pencegahan dan penanganan kekerasan seksual di kampus ini.
Sebenarnya diapresiasi. Semua pihak rasanya memberikan apresiasi dan menganggap bahwa ini merupakan salah satu langkah yang maju.
Yang sebelumnya itu tidak pernah di.
Gubris tidak pernah dipandang secara serius dan hanya selalu menyerahkan pada jalur formal hukum.
Walaupun sebenarnya pada akhirnya kita tahu formal hukum itu harus berdasarkan laporan korban dan tidak sedikit korban.
Enggan melakukan laporan karena pertama itu akan jadi aib buat dia.
Kedua, dia khawatir juga dengan dampaknya terhadap bukan hanya si pelaku, misalnya katakanlah tenaga pendidik atau dosen.
Atau dekan atau orang yang punya power lebih tinggi di kampus ketimbang dia, tapi juga institusinya sendiri.
Dan ini juga ada pengaruhnya institusi dalam tanda kutip mendorong, kalau tidak mau melarang dan memaksa korban.
Untuk tidak menyampaikan laporannya karena menjaga marwah institusi tersebut.
Rasanya ini merupakan sebuah langkah maju.
Barangkali apa namanya susunan wording barangkali ya secara teknis hukum, apakah itu bisa disebut apa namanya substansi atau bagian-bagian formal dari aturan ini. Gitu.
Yang pertama kan yang kita harus pahami bahwa aturan ini sifatnya jatuhnya ke etik ya, bukan hukum formal pada akhirnya karena tidak ada.
Saya nggak tahu apakah ada.
Aturan pidananya karena aturan pidananya sudah jelas.
Barangkali yang disorot secara sangat masif itu ada di pasal 5 sebenarnya.
Bagaimana kemudian ada perdebatan soal tiga kata yang selalu muncul tanpa persetujuan korban. Seperti
Seperti misalnya memperlihatkan alat kelamin dengan sengaja tanpa persetujuan korban.
Kemudian apa namanya, mengambil, merekam atau mengedarkan foto dan atau rekaman audio dan atau visual korban yang bernuansa ini banyak sekali. Nah, ini kemudian orang-orang.
Yang justru menarik sebenarnya.
Yang banyak protes itu.
Jadi sebenarnya kalau.
Kemendikbud Ristek itu.
Mau cepat sebenarnya antisipasinya.
Bisa lebih mudah.
Bosnya Pak Nadiem itu kan.
Pak Muhajir kan.
Di Muhammadiyah gitu ya. Jadi melalui
Jembatan Pak Muhajir itu sebenarnya bisa.
Diselesaikan. Nah, di sini kita melihat.
Aneh juga nih, kenapa? Apakah
Kemudian nggak konsultasi ke.
Menko PMK-nya yang juga.
Dekat dengan Muhammadiyah. Jadi.
Masalah ini bisa cepat selesai.
Di sosial media terutama.
Ketemu dengan sejumlah pihak dari Muhammadiyah.
Masalah ini. Kalau ditanya
Apa yang kemudian.
Bisa dilakukan.
Apa namanya, diksi.
Tanpa persetujuan korban ini.
Kemudian dicari solusinya sehingga.
Aturan-aturan ini kemudian.
Ada pihak-pihak yang juga mengatakan.
Tiga kata atau sebutan Pak.
Persetujuan korban tidak dicantumkan.
Dan aturan.
Politis juga misalnya dibalik.
Kritik terhadap Permendikbud ini?
Karena kalau kita lihat pihak-pihak.
Yang juga cukup kencang.
Menyatakan kritik misalnya seperti
Bertentangan juga dengan RUU PKS misalnya.
Kemudian juga katakanlah.
Muhammadiyah yang selama ini juga cukup kritik terhadap
Pemerintah kritis dan juga.
Apalagi pos kementerian.
Pendidikan dan juga Kebudayaan ini.
Ada juga nuansa itu Bang Vito melihat?
Ya kalau ini kan yang mengeluarkan pejabat politik.
Ya, menteri kan pasti pejabat politik.
Dan pejabat politik mengeluarkan aturan.
Seperti ini ya pasti punya.
Implikasi politik. Jadi wajar-wajar.
Saja menurut saya sih. Dan ini juga.
Apa namanya, dijadikan.
Sebagai diskursus dalam ranah.
Politik pada akhirnya tidak terhindarkan.
Reinhardt, menurut saya. Oke.
Kebutuhan adanya aturan semacam ini tuh.
Perlu sekali sehingga.
Berbagai kasus yang terjadi.
Di berbagai lembaga.
Kuat. Karena itu sebenarnya menurut saya.
Langkah selanjutnya adalah.
Nggak terlalu heavy.
Politik lah ya kalau kita lihat.
Karena beliaunya juga bukan.
Langsung begitu ya, walaupun.
Yang otomatis juga punya.
Apa namanya, punya beban politik.
Di pundaknya gitu. Tinggal.
Diajak tinggal ngobrol beberapa.
Kali ada kesepakatan bersama.
Dan ini bisa dilaksanakan buat.
Kita sih yang paling penting aturan ini.
Segera bisa diimplementasikan.
Ya, baik, baik.
Perlu direvisi saja?
Seperti tadi Bang Vito katakan, mengganti
Mungkin diksi atau redaksionalnya atau.
Ya tetap dipertahankan karena banyak juga.
Sebetulnya pihak-pihak yang mengapresiasi.
Permendikbud ini?
Ya, memang kita harus.
Fair mengatakan bahwa.
Permendikbud ini kan sebuah langkah.
Kasus kekerasan seksual.
Ini kan menjadi salah satu.
Sorotan juga termasuk di.
Media kita gitu.
Sebelum kasus di.
Mencuat, kemudian yang berujung.
Kemendikbud mengeluarkan Permendikbud.
Tersebut kan kita juga.
Kita juga apa.
Angka kekerasan seksual.
Angka kekerasan terhadap perempuan, kekerasan seksual terutama.
Di Indonesia itu kan cukup.
Tinggi ya.
mencari kekerasan terhadap perempuan
Celakanya juga malah makin naik.
Kalau dari catatan yang pernah kita angkat.
Dari data dari
Komnas Perempuan kan.
Dari bulan Januari.
Sampai Juni itu.
Tercatat ada 2.500-an lah.
kasus kekerasan terhadap perempuan.
Di Indonesia itu ada.
400-an kasus kekerasan terhadap perempuan.
Nah, ini kan yang dilaporkan atau
Yang ini ya, yang tidak dilaporkan kan.
Ini butuh hal yang cukup.
Serius untuk menghentikan.
Atau meminimalisir terjadinya.
Kasus-kasus kekerasan terhadap perempuan.
Jadi apa yang dilakukan oleh Permendikbud.
Apa yang dilakukan oleh Kemendikbud itu.
Sebenarnya sudah merupakan.
Hal yang mengembirakan buat kita.
Kekerasan seksual apalagi.
Di tingkat kampus gitu ya.
Terutama di tingkat kampus yang kita tahu.
Isinya adalah kelompok kelompok.
Saya sih setuju dengan yang disampaikan Mas Vito.
Bahwa kata-kata dengan.
Persetujuan korban, adanya konsen.
Itu kan menjadi kalimat yang.
Di kata tersebut ya Reinhardt ya, yang membuat.
Akhirnya RUU PKS ini nggak kunjung.
Disahkan gitu. Jadi kalau
Memang kalimat tersebut itu.
Harusnya banyak pihak yang.
Apa ya, yang peduli.
Dengan isu ini itu duduk.
Bersama. Saya yakin sebenarnya kan.
Muhammadiyah dan PKS juga sangat.
Peduli dengan isu ini. Cuman kan masalahnya.
Kekhawatiran dari Muhammadiyah atau PKS bahwa.
Kalau misalkan ada kalimat.
Dengan persetujuan korban.
Itu bisa melegalkan perzinahan misalnya.
Tidak apa ya, bisa dicarilah jalan.
Atau kalimat yang lebih pas.
Kata-kata yang lebih pas. Pasti pakar-pakar.
Hukum pasti bisa.
Punya inilah solusi untuk itu.
Jadi saya pikir memang.
Sama seperti yang.
Disampaikan oleh Mas Vito bahwa.
Pakar-pakar hukum sebaiknya duduk bersama.
Kita kan berharapnya payung hukum yang lebih.
Tinggi, yaitu RUU itu segera disahkan ya, Reinhardt.
Ya. Ini kan sebenarnya Permendikbud ini.
Artinya sebenarnya menjadi bagian.
Bisa jadi ini adalah test the water.
Gitu kan, di lingkup yang
Kecil gitu, mengatur di lingkup.
Yang lebih kecil di.
Dunia pendidikan tinggi gitu.
Tapi kan kita juga berharap.
Di lingkup yang lebih besar.
Untuk seluruh masyarakat.
Itu ada payung hukum yang lebih jelas.
Ini kita berharapnya seperti itu.
Reinhardt. Jadi ya sebaiknya.
Memang pakar-pakar hukum duduk bersama.
Untuk membahas hal seperti ini.
Mas Revo dan Bang Vito terakhir.
Karena saat ini tampaknya Mas Menteri.
Juga tengah banyak mendengar dan.
Mengatakan membuka ruang dialog begitu ya.
Sejauh mana kemudian.
Atau harus mengakomodir.
Kritik-kritik yang disampaikan oleh.
Sejumlah pihak ini berkaitan dengan Permendikbud.
Karena tampaknya kan Kemendikbud tetap.
Aturan ini memang perlu dan harus di.
Tapi di satu sisi pihak yang lain juga.
Tegas meminta bahwa ini sebaiknya bahkan.
Dicabut saja aturannya, Mas Revo.
Kalau saya sih begini, Reinhardt.
Kita mendukung supaya Permendikbud ini.
Dijalankan dulu lah. Kalaupun misalkan.
Nanti jadi ada titik temu yang.
Lebih baik itu akan lebih baik ya.
Sependapat dengan beberapa.
Beberapa orang yang mengatakan begini.
Kalau misalkan di sebuah tembok.
Dilarang kencing di sini gitu.
Kalau dilarang kencing di sini karena misalnya.
Temboknya pesing gitu ya. Kemudian ada tulisan.
Dilarang kencing di sini. Itu kan tidak berarti.
Kemudian orang boleh buang air besar.
Di situ. Karena kan.
Sebenarnya kan kencing aja.
Nggak boleh apalagi buang air besar di situ.
Untuk perlindungan terhadap.
Supaya tidak terjadi penyalahgunaan.
Relasi kuasa misalnya, kemudian juga.
Kekerasan seksual di lingkungan kampus.
Menurut saya jalan terus aja gitu.
Nah, tapi memang seiring dengan waktu.
Kita mendukung juga.
Menteri Nadiem untuk terus.
Melakukan safari safari politiknya gitu ya.
Merumuskan kalimat yang lebih.
Pas misalnya, atau jika.
Memang tidak perlu direvisi.
Mungkin dengan safari politik.
Yang dilakukan oleh menteri.
Itu bisa mengubah pemikiran dari.
kelompok kelompok yang kontra.
Tapi kita berbicara dalam
Skala yang lebih besar gitu ya, bahwa.
Kekerasan seksual ini harus.
Direduksi, harus dihentikan.
Maka itu harus perlu ada.
Aturan-aturan yang tegas mengatur.
Menghapus kekerasan seksual.
Kalau begitu kemudian sekarang bagaimana?
Pada akhirnya ini didapat.
Kesepakatan ya, artinya.
Bahwa dari pihak pemerintah.
Nadiem dan jajarannya.
Kemudian bisa bertemu dengan pihak pihak.
Yang keberatan. Karena saya yakin pihak
Yang keberatan sebenarnya juga memberikan dukungan.
Ada penyesuaian. Beberapa kawan.
Di PKS dan Muhammadiyah sih mengatakan.
Seperti itu, nggak ada masalah soal.
Soal itu kita dukung.
Yang jadi masalah adalah nuansa.
Konsen yang seperti.
Jadi kalau misalnya
Ini terjadi dan kemudian didapat.
Kesepakatan, ada kesepakatan.
Ada revisi terhadap.
Masalah-masalah yang menurut saya tidak.
Dari niatan besar untuk.
Atau motif kekerasan seksual.
Di dunia kampus. Ini merupakan satu
Langkah maju dan bisa menunjukkan bahwa.
Pemerintah bergandengan tangan.
Dengan semua stakeholders.
Nggak menunjukkan bahwa pemerintah.
Ada di standpoint kami penguasa.
Kami penguasa dan.
Ini yang terbaik yang apa.
Yang kami buat.
Untuk kalian. Terima saja.
Laksanakan saja karena.
Tongkat ini ada di kami.
Nah, kalau misalnya ada
Apa namanya, ada.
Suasana yang cair, kondusif.
Dan kemudian menemukan.
Kesepakatan bersama ini.
Momentum yang baik ya buat.
Pemerintahan sekarang ini.
Satu lagi yang mau
Kelompok-kelompok yang mempermasalahkan.
Sebenarnya, Reinhardt, ada beberapa.
Seperti overlap dengan aturan.
Yang berlaku. Seperti
Misalnya Undang-Undang ITE itu kan.
Menyebutkan bahwa penyebarluasan konten.
Seksual itu benar-benar.
Ada beberapa poin misalnya.
Mengirimkan pesan, lelucon, gambar.
Foto dan atau.
Video bernuansa seksual.
Jadi di huruf G itu mengunggah foto.
Tubuh dan atau informasi pribadi.
Korban yang bernuansa seksual tanpa
Persetujuan korban. Nah, kalau misalnya
Setuju korbannya, berarti boleh diunggah.
Nah, padahal aturan lain menyebutkan.
Bahwa hal-hal semacam ini.
Tidak boleh diunggah. Di huruf
H misalnya menyebarkan informasi terkait.
Tubuh dan atau pribadi korban yang bernuansa seksual.
Tanpa persetujuan
Nah, kalau misalnya.
Persetujuan korban apa boleh?
Sementara aturan undang-undang ITE.
Melarang hal tersebut. Jadi.
Selain ada nuansa yang sifatnya.
Dalam tanda kutip.
Tidak inline dengan.
Apa namanya, semangat.
Sila pertama juga ada.
Aturan hukum formil lain.
Jadi baiknya memang ini di.
Duduk lagi bareng-bareng sama-sama.
Aturan yang lebih komprehensif.
Yang lebih baik buat semua.
Duduk bersama kembali.
Melihat lagi, kemudian juga membangun.
Komunikasi dengan banyak pihak termasuk juga.
Pihak-pihak yang mengkritik.
Dari Permendikbud ini. Terima kasih banyak.
Kita akan lihat nanti akan seperti apa.
Kemudian sejauh mana Menteri Nadiem akan
Melakukan safari politik atau membuka ruang.
Komunikasi terhadap banyak pihak.
Untuk melihat lagi soal Permendikbud ini.
Terima kasih banyak Bang Alvito Dinova Ginting.
Pemimpin redaksi detik.com.
Kepala Peliputan CNN Indonesia untuk
Perspektif yang menarik dalam Editorial View malam hari ini.
Terima kasih banyak Mas Revo dan juga.
Bang Vito, selamat malam, sehat selalu.
Fasilitas kesehatan terus berbenah mengantisipasi.
Datangnya gelombang ketiga pandemi COVID-19.
Akhir tahun ini. Newscast akan
Segera kembali sesaat.